Ya, kita akan menuju ke kolong Jalan Tol Insinyur Wiyoto Wiono, Penjaringan, Jakarta Utara. Ada Maria Sarjana di sana.
Ya Maria, bagaimana sebenarnya kondisi para warga di sana? Apa respon mereka terhadap rencana penggusuran?
Ya, di lokasi ini memang seharusnya akan dilakukan penggusuran pada 9 Maret 2016 yang lalu.
Tetapi memang hingga saat ini Pemprov DKI Jakarta, tepatnya yaitu Wali Kota Jakarta Utara, belum melakukan penggusuran.
Anda bisa melihat di belakang saya inilah adalah lokasi yang nantinya akan dilakukan penggusuran di wilayah Penjaringan Jakarta Utara ini.
Dan di samping kiri saya ini adalah lokasi mandi, cuci, dan kakus warga di kolong jembatan ini.
Nantinya ada sekitar 150 warga yang akan direlokasi, yaitu warga yang berada di kawasan RW 02 dan juga RT 20.
Dan memang mereka sebagian besar sudah bersiap-siap untuk penggusuran.
Yang sewaktu-waktu akan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tetapi ada juga sebagian warga yang masih meminta idah waktu.
Sehingga mereka bisa mempersiapkan segala sesuatunya ketika penggusuran nanti dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tetapi yang mereka inginkan juga di antaranya adalah mendapatkan ketepatan atau kesempatan mendapatkan rusun atau rumah susun yang pasti diberikan oleh mereka.
Karena hingga saat ini Pemprov DKI Jakarta belum memberikan keterangan secara pasti.
Ke manakah mereka nantinya akan direlokasi.
Tidak hanya itu, masalah pendidikan juga menjadi persoalan yang kemudian mereka pertanyakan.
Kalau di tempat ini sebelumnya mereka, anak-anak mereka ini boleh mendapatkan pendidikan secara gratis, Eva.
Namun ini juga yang menjadi pertanyaan, apakah ketika nanti mereka pindah ke rumah susun itu akan mendapatkan sekolah yang gratis juga ataukah tetap harus membayar.
Dan ini menjadi kesulitan tersendiri bagi para warga di kolong jembatan Penjaringan Jakarta Utara ketika nantinya akan direlokasi atau digusur.
Untuk lahan terbuka hijau di Pemprov DKI Jakarta.
Dan penggusuran ini sendiri sebetulnya sesuai dengan apa yang diberikan oleh Gubernur DKI Jakarta pada 2 Maret 2016.
Ahok menyebutkan sudah membangun sekitar 650 rusun bagi warga DKI Jakarta yang nantinya terkena gusuran untuk perubahan wajah ibu kota Jakarta menjadi lahan-lahan terbuka hijau.
Dan untuk sementara ini memang ada hal-hal yang kemudian juga dipertanyakan.
Di tempat ini, Eva,
Ada bangunan majelis taklim yang biasa mereka gunakan untuk melakukan pengajian dan juga mengajar anak-anak mengaji.
Namun ini juga terancam untuk digusur dan warga di sekitar sebetulnya cukup keberatan dengan penggusuran yang akan dilakukan tidak hanya untuk rumah tetapi juga untuk bangunan Majelis Taklim yang berada di kolong jembatan Penjaringan Jakarta Utara ini.
Namun memang penggusuran nampaknya diperlukan atau terus akan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Ini menurut Basuki Cahayapurnama atau Gubernur DKI Jakarta juga akan dilakukan penggusuran di sejumlah tempat.
Mengingat DKI Jakarta saat ini sedang gencar untuk melakukan pembukaan lahan sebagai lahan terbuka hijau untuk mempercantik wajah kota Jakarta.
Tetapi relokasi yang tepat dan juga kepastian ke mana mereka akan pindah sangat diperlukan bagi warga terutama di kawasan Penjaringan Jakarta Utara ini.
Oke, baik, Maria Sarjana, terima kasih atas laporan Anda dari kolong tol Jembatan.